Sajian mie dengan level kepedasan tertentu belakangan menjadi viral, terutama di kalangan anak muda.
Kini, semakin banyak tempat makan yang menyajikan mie dengan level kepedasan tertentu.
Salah satunya adalah kedai mie di kawasan Tebet, Jakarta Selatan yang baru buka awal Juni 2000.
Untuk menarik minat pembeli, kedai mie yang memulai jaringan usahanya tahun 2016 ini membuat level kepedasan yang beragam, mulai dari level 0 hingga 8.
Semakin tinggi levelnya, maka semakin berat gramasi cabai yang dicampurkan pada mie.
Ini yang level 8 ya? Oke.
Jadi level pedas di kedai mie pedas level di sini dibedakan berdasarkan gramasi dari cabai yang akan diaduk ke dalam mie-nya.
Pastikan saat Anda memesan.
Mie pedas level sesuaikan dengan toleransi kepedasan yang bisa diterima oleh lidah dan juga tubuh Anda.
Selain harganya yang cukup terjangkau, rasa pedasnya yang sangat kuat menjadi alasan pelanggan ke kedai ini.
Ngilangin stres, pusing, dan lain sebagainya.
Kayak biar otak tuh misal kayak kita tuh kerja kan, kerja seharian misal, ya cara ngilanginnya gitu, kita makan yang pedes biar plong gitu aja.
Kedua, ya yang kayak yang pertama tadi, hobi.
Suka makan pedas aja.
Kini saya bergeser ke kedai mie pedas level lain yang berada di Tomang, Jakarta Barat.
Level kepedasan mie di kedai ini ditentukan oleh banyaknya jumlah cabai yang dicampur dengan bumbu mie instan yang dipesan pelanggan.
Level pedas sedang menggunakan 10 batang cabai rawit merah.
Sementara level tertinggi akan menggunakan 100 batang cabai rawit merah.
Ratusan porsi mie bisa terjual setiap hari di kedai yang buka.
Sejak pukul 8 pagi hingga tengah malam.
Rasa yang masih tradisional hingga harga yang cukup terjangkaulah yang membuat pelanggan kembali ke kedai ini.
Aku doyan pedes, tapi pas makan ini baru ngerasain gitu ya, 25 aja aku udah pedes.
Nggak kuat tadi, maka aku dibantu makan pakai nasi.
Bagi Anda penyuka mie pedas.
Level, ada dua tips setidaknya yang bisa saya bagikan untuk Anda.
Yang pertama adalah siapkan minuman yang bisa cepat menawarkan rasa pedas di lidah Anda seperti susu putih hangat yang baru saja saya minum ini.
Dan yang kedua adalah sesuaikan level pedas dengan ukuran yang bisa diterima oleh lidah Anda.
Nah, bagi saya, mie yang barusan saya makan level pedasnya sangat tinggi jika dibandingkan dengan kadar toleransi lidah saya.
Jadi saya pilih yang original saja seperti yang satu ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.